Pasca putusan Mahkamah Konstitusi hari Kamis malam,
Partai Amanat Nasional dan Partai Demokrat yang tergabung dalam Koalisi Adil Makmur Prabowo Sandi.
Disinyalir akan merapat ke kubu Jokowi.
Jumat siang perwakilan kedua partai menyambangi kediaman Prabowo Subianto.
Membicarakan arah partai politik mereka ke depan.
Sekjen Demokrat dan PAN yang hadir dalam rapat internal di kediaman Prabowo Subianto.
Di Kertanegara 4 Jakarta Selatan secara implisit menyebutkan bagaimana nasib partainya di dalam koalisi.
Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan menyebut andil Partai Demokrat dalam koalisi Adil Makmur telah usai.
Bersamaan dengan putusan Mahkamah Konstitusi Kamis malam.
Pertimbangan untuk bergabung dengan pemerintah masih menjadi opsi yang akan dipertimbangkan oleh internal partai.
Hal yang tak jauh berbeda disampaikan Sekjen PAN Edi Suparno.
Hingga kini mereka masih terus mengkaji seluruh opsi yang ada.
Salah satunya bergabung dengan koalisi Partai.
Kemarin setelah diketuk oleh MK, tidak ada lagi calon presiden itu. Yang ada adalah presiden terpilih. Ada presiden yang nggak terpilih. Maka koalisi untuk pasangan calon presiden itu telah berakhir. Kalau pertandingan
Sudah ditiup, selesai, tentu salam-salaman. Jadi sebelum ditiup nggak mungkin salaman. Nanti kalau lagi main bola masa salaman, nanti diusir wasit keluar dari lapangan. Tapi kalau sudah peluit ditiupkan, saatnya bersalaman. Dan atau kita berada di luar, tidak menjadi oposisi, menjadi penyeimbang ataupun apa.
Tetapi intinya begini, berada di dalam pemerintahan, berada di luar pemerintahan itu sama saja mulianya.
Asal kita bisa menjalankan agenda-agenda kerakyatan yang baik.
Sebelumnya, meski kecewa terhadap keputusan MK, Capres nomor 02 Prabowo Subianto menghormati keputusan dan patuh terhadap konstitusi.
Sementara Capres nomor 01 mengajak masyarakat bersatu kembali.
Mahkamah Konstitusi melalui sidang putusan sengketa pemilihan Presiden 2019.
Memutuskan menolak seluruh permohonan yang diajukan tim hukum pasangan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
MK menyatakan yang diajukan pemohon tidak beralasan menurut hukum karena tidak didukung alat bukti yang valid.
Dalam pokok permohonan, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Itu menanggapi putusan akhir Mahkamah Konstitusi, calon presiden nomor 2.

Namun ia tetap menghormati keputusan MK dan patuh terhadap konstitusi.
Maka dengan ini kami menyatakan bahwa kami menghormati hasil keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Kami menyerahkan sepenuhnya kebenaran dan keadilan yang hakiki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa.
Tentunya sesudah ini kami akan segera berkonsultasi dengan tim hukum kami untuk meminta saran dan pendapat.
Apakah masih ada langkah hukum dan langkah-langkah konstitusional lainnya yang mungkin dapat kita tempuh?
Di sisi lain, pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor 1, Joko Widodo dan Ma'ruf Amin mengajak semua pihak bersatu.
Merajut kembali Indonesia dari perpecahan.
Putusan MK adalah putusan yang bersifat final dan sudah seharusnya kita semuanya menghormati dan laksanakan bersama-sama.
Saya mengajak seluruh rakyat Indonesia untuk bersatu kembali, bersama-sama membangun Indonesia, bersama-sama memajukan negara kita Indonesia.
Tanah air kita cinta. Tidak ada lagi 01 dan 02. Yang ada hanyalah Persatuan Indonesia.
Komisi Pemilihan Umum akan menetapkan pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin sebagai presiden dan wakil presiden terpilih 2019-2024 pada 30 Juni 2019.
Kerja rumah selanjutnya adalah merekatkan kembali semua tali persaudaraan yang sempat renggang akibat perbedaan pilihan selama kurun waktu 10 bulan.
Saatnya rekonsiliasi dan saling berjabat erat untuk menjaga keharmonisan dan persatuan Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
4 jam setelah Mahkamah Konstitusi menolak permohonan gugatan Pilpres Prabowo Subianto, masih belum jelas apakah koalisi Adil Makmur tetap bersama atau bubar.
Tadi sudah sedikit disampaikan oleh rekan kami yang berada di Kertanegara, tapi PAN dan Demokrat sebelumnya sudah bergerak, bahkan menyatakan koalisi bubar setelah MK memutuskan.
Pertanyaan sekarang siapa yang bertahan dan siapa yang keluar.
Kita bahas malam ini.

Atau masih ada atau bubar sih kalau tadi perbincangan?
Tadi siang sampai sore hari, Bang Bara? Kalau PAN kan sudah bilang bubar kan? Sudah selesai ya kan, Ketua Umum juga menyatakan kemarin bahwa koalisi ini sudah selesai setelah Mahkamah Konstitusi secara resmi mengumumkan keputusannya. Ya.
Artinya tugas mengantarkan sudah beres.
Secara legal sudah selesai dan sekarang memang partai partai ya, dalam ini saya berbicara atas nama PAN ya.
Kami berada dalam posisi untuk menentukan langkah selanjutnya.
Jadi kami memiliki independensi, memiliki hak dan otoritas penuh untuk menentukan langkah selanjutnya.
What's next untuk partai kami?
Untuk PAN ya.
Kalau Bang Muzamil tadi pastinya apa sih yang dibicarakan tadi Pak Sohibul Iman hadir ya dalam pertemuan tadi.
Apa apa yang dibicarakan?
Jadi kalau kita bicara tentang pilpres tentu sudah selesai karena putusan MK ya.
Kita bicara sekarang ke depan.
Ke depan itu tentu kita menghormati sikap masing masing partai.
Jadi MK final and binding.
Ya sudah, kita menatap ke depan bagaimana peran masing-masing.
Dalam hal ini peran PKS diputuskan oleh Majelis Syuro. Ya.
Dan karena ini baru kan belum diputuskan.
Kapan itu rencananya?
Ada pembicaraan soal itu?
Saya kira dalam waktu dekat ini.
Akan ada majelis syuro untuk itu.
Dalam waktu dekat.
Tapi kalau misalnya melihat yang selama ini terjadi.
Kalau misalnya PAN kan sudah ada gerakan atau sudah ada geliat untuk bergabung kan dengan Jokowi.
Itu bisa dikonfirmasi?
Nggak? Atau sekarang masih menunggu momen yang tepat untuk menunjukkan itu karena terlalu.
Sudah mulai melakukan pembicaraan secara internal.
Dan memang bisa saya katakan pembicaraan-pembicaraan informal juga dengan pihak-pihak di luar sudah dilakukan.
Tapi memang keputusan resmi nanti akan kami ambil di rapat kerja nasional.
Yang kelihatannya akan kami lakukan bulan Juli ini.
Bulan Juli ini.
2-3 minggu ke depan.
Dan di situ akan dijelaskan.
Akan diberikan pandangan posisinya seperti apa.
Atau hanya termasuk sudah membicarakan mungkin ada tawaran posisi dari kubu Jokowi atau bagaimana?
Pokoknya nanti di situ ya ketua umum akan memimpin rakernas tersebut.
Dan tentu saja kan ketua umum sebagai ketua umum ya.
Mempunyai otoritas ya untuk melakukan penjajakan, pembicaraan, komunikasi dengan berbagai pihak yang dianggap relevan.
Dalam rangka menentukan sikap PAN ke depan.
Dan di situ tentu nanti.
Ketua Umum akan berbicara kepada seluruh peserta Rakernas.
Dan di situ kemudian kami ambil keputusan yang terbaik bagi pantai.
Memang kemungkinan untuk bergabung dengan pemerintahan yang nanti akan dipimpin kembali oleh Pak Jokowi itu memang bisa dikatakan sangat besar.
Sangat besar kemungkinan.
Kalau PKS bagaimana sih?
Apakah ada diganggu ganggu juga oleh kubu seberang atau tidak?
Atau tetap istiqomah, tetap berada di sini bersama Gerindra yang memang sudah mengawal dari dulu bareng-bareng?
Kalau bersama Gerindra dalam artian mengambil sikap di dalam atau di luar itu kan urusan masing-masing partai ya.
Tapi saya kira kita harus posisikan bahwa di dalam dan di luar dalam konteks demokrasi itu ya sehat sehat saja.
Dan bahkan pemerintah maupun masyarakat membutuhkan check and balances itu.
Jadi nggak bisa kita melihat check and balances itu atau oposisi itu seperti mewacanakan makar.
Saya kira itu bukan makar. Kan?
Apalagi undang-undang dasar kita itu ketika bicara fungsi DPR, itu baik DPR dalam artian koalisi di pemerintahan atau di luar pemerintahan, mereka menjalankan tiga fungsi.
Salah satu fungsinya apa? Pengawasan.
Jadi pengawasan itu disuarakan bukan saja oleh oposisi, orang di dalamnya. Jadi sah saya kira.
Oleh karena itu membicarakan soal itu bagi kami, ya PKS sadar betul ketika memilih Pak Prabowo dari awal konsisten, menang atau kalah itu.
Pertandingan dan ketika MK sudah memutuskan ya sudah selesai. Kita melihat ke depan.
Dan tetapi sikap sekarang ini saya tidak bisa mengatakan.
Masih belum ya?
Karena Majelis Syuro kita.
Oke. Pak Hensat, siapa yang kira-kira tetap bersama Gerindra atau menjadi penyeimbang?
Karena kalau misalnya oposisi kan kita tidak mengenal istilah itu ya di politik kita. Presidensial ya. Ya.
Gini, kalau kita lihat nasib sejarah masing-masing partai ya, yang ada lah sekarang PAN dan PKS misalnya.
Kalau di dalam sejarah politik Indonesia sejak reformasi hanya ada dua partai politik yang siapa pun presidennya dari golongan mana pun, dari koalisi mana pun, partai ini tetap jadi bagian dari pemerintahan dan mendapat jatah kursi menteri.
Itu PKB dan PAN.
Mungkin karena citra di.
selama jaman reformasi ya
Mungkin karena citra siapa yang di belakangnya, ada Muhammadiyah dan satu lagi ada Nahdlatul Ulama.
Nah, kalau PKS, kalau sejarahnya ini koreksi saya, Ustaz.
Kalau dia berada dalam pemerintahan, elektabilitas DPR-nya turun ya.
Tapi kalau dia berada di oposisi, naik elektabilitasnya.
Jadi kalau pertanyaannya Put.
Nanti marilah kita lihat mana yang akan diambil.
Kalau Bang Bara nggak usah ditanyain.
Sejarahnya itu sudah membuktikan.
Udah lah ya, warnanya.
Masuk ini.
Tapi kalau PKS justru yang akan menarik.
Yang akan diambil nanti oleh Dewan Syuro.
Atau kuenya umat?
Gitu kan kalau bahasanya.
Tapi yang jelas kalau berada di oposisi, suara PKS ini memang selalu naik gitu.
Dan ini sekarang baru saya naik lagi gitu kan.
Dan lagi kalau misalnya kita hitung hitungan misalnya kemudian.
Misalnya ya, misalnya kemudian Demokrat, PAN, PKS juga bergabung.
Gerindra hanya satu penyeimbang itu kan kayak agak timpang dan apa ya?
Demokrasinya juga nggak sehat gitu nggak sih, Bang Henry?
Gini sebetulnya yang tadi disampaikan oleh Ustadz Muzamil bahwa yang kita inginkan ini anggota DPR yang terpilih.
Punya sense lebih untuk mengawal pembangunan.
Jadi jangan nyanyian lagu setuju yang diambil.
Oke, itu dia menarik.
Tapi justru kritisi kritisi yang membangun.
Lagi pula sebetulnya Gerindra masih ada kesempatan.
Kalau mau dari sekarang melobi lobi para anggota DPD terpilih nantinya.
Mungkin bisa kebagian ketua MPR.
Nego-negonya, pembagiannya tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kalau misalnya sekarang kedua pihak masih belum bisa menentukan ya posisinya.
Karena memang ada mekanisme partai sendiri tentunya yang harus dihormati.
Sekalipun sudah memberikan ya warna-warnanya gitu ya Bang Jansen.
Tapi kalau misalnya nanti untuk ini untuk memberi untuk porsi kekuasaannya.
Porsi kekuasaannya, porsi di pemerintahannya, kemudian di legislatifnya seperti apa.
Kontrolnya itu sudah dipikirkan belum sih Bang Bara sebenarnya?
Belum sampai secara detail ya. Saya
Begini ya, itu kan kita juga tidak.
Tapi kan porsi ketua MPR kan tetap diinginkan dong.
Itu tetap ingin dipertahankan dong kan?
Ya, tapi kalau ya kami juga bersikap realistis kan sebagai newcomer dari koalisi.
Kalau toh nanti kami bergabung kan, tentu ekspektasi tidak bisa.
Tentu ada kan, tentu harus ada.
Tapi tentu saja kita harus measured gitu ya.
Masih harus terukur gitu kan, tidak bisa juga terlalu berlebihan.
Tapi kalau memang nanti terjadi kesepakatan ya kami siap untuk.
Mendukung dan mengawal pemerintahan di bawah Pak Jokowi sampai 2024.
Untuk menyelesaikan berbagai agenda ya.
Measurementnya itu kan juga artinya harus ada yang ditaruh di atas meja yang ditawarkan kepada mereka dong.
Ya bisa aja, tentu kan itu kan bagian dari negosiasi kan tawarannya apa.
Kita kan tidak bisa mengatakan kami meminta ini. Kami.
Kami tahu diri lah kan gitu.
Tahu diri sebagai anak baru ya.
Dalam politik kan perlu ada.
Itu kan tentu. Iya dong.
itu kan sesuatu yang
Yang merupakan bagian yang integral dari politik ya.
Tidak bisa kita kesampingkan.
Kita kan semua bukan naif juga.
Karena nggak bisa naif di dalam politik ya Bang Hensat.
Bagaimana dengan PKS ini?
Ya, kalau kita bayangkan ya, semua bergabung sama pemerintah itu check and balances saya kira.
Nggak jalan ya. Sulit.
Apalagi posisi suara kan kalau merujuk ke KPU ya, kita nggak bicara perbedaan lagi.
Melawan 44,5 kan.
Ada 55 orang di Pak Jokowi, ada 44 orang, kira-kira gitu.
Berarti harus ada yang menyuarakan itu. Suara
Dan menyuarakan itu adalah sesuatu yang sah, sesuatu yang sehat, sesuatu yang diperintah konstitusi.
Jadi baik mantan 01 atau 02 harus memandang itu sebagai keniscayaan demokrasi.
Pemerintah butuh untuk dia berkaca karena adanya pihak yang memberikan kritikan, kritik konstruktif.
Masyarakat dia tahu dia punya orang yang paling tidak 44 orang dia merasa seharusnya seluruhnya ya.
Saya kira berperan itu.
Jadi saya kira kalau pendapat pribadi, saya kira saya tidak mau mendahului Majelis Syuro.
Pendapat pribadi biasa ya.
Biasa untuk menjadi oposisi itu biasa.
Membawa kritik kepada pemerintah secara kritis konstruktif itu biasa saya kira.
Baik-baik aja tuh Bang Hen kayaknya.
Nggak bisa digoyang juga tuh kayak PKS ya.
Kalau memang begitu ya bagus.
Tapi kan begini, tadi ini Bang Bara kan, Bang Bara masih wah kita nih tahu diri lah gitu kan.
Tapi dalam adat ketimuran nih Put, Bang Bara.
Kalau ada tamu datang, biasanya tuan rumah tuh menyuguhkan yang terenak tuh.
Dari kepada si tamu itu.
apalagi kalau tamu ini spesial ya
Ya, apalagi tamunya.
Walaupun memang si tamu ini pasti pasrah juga.
Mau disediain apa aja kan. Oke.
Aja, tapi yang jelas jarang ada tamu disediakan makanan yang tidak enak.
Karena ini masalah harga diri si tuan rumah.
Jadi saya yakin PAN ini kalaupun akan masuk pun akan mendapatkan tempat yang spesial.
Bahkan Pak Jokowi kan sudah.
Tapi masalahnya kan kalau misalnya gini.
Kalau misalnya gini, tuan rumahnya udah ngerasa punya macam-macam, udah ngerasa punya semuanya.
Kemudian tamunya datang bawa buah-buahan gitu.
Tetap diberikan porsi tamunya.
Kan tuan rumahnya udah ngerasa I have everything.
I have enough gitu misalnya.
Betul, tapi tetap akan.
Tetap diberikan.
Ya, tapi tetap akan diberikan. Siapa pun itu kalau Anda bertamu akan diberikan. Apalagi Pak Jokowi sudah jauh-jauh hari wanti-wanti.
Walaupun gila, demi bangsa dan negara, saya akan lakukan.
Nah, koalisinya Pak Jokowi harusnya jangan lihat itu buat.
Harusnya refleksi juga ke dia.
Wah, jangan-jangan Pak Jokowi ngomongnya juga buat koalisi.
Kan ada beberapa anggota koalisi 01 yang harap-harap cemas sekarang karena nggak nembus ke Senayan kan.
Coba dibandingkan seorang tamu yang datang membawa buah-buahan gitu ya.
Ya kan masuk DPR kan membawa something kan.
Dibandingkan dengan yang ada di rumah itu, yang bekerja di rumah itu, tapi jadi beban, pastinya kan akan dipilih tamunya.
Dan lebih jelas gitu kan.
Nah, kalau PKS ini memang beda lagi.
Kalau menurut saya yang digadang sampai hari ini oleh PKS ini citranya adalah memang berada di oposisi.
Dimulai dari the famous 2019 ganti.
Jadi kalau tiba-tiba mereka masuk ke pemerintah, ini yang bingung dua orang.
Yang bingung dua kelompok maksud saya.
Yang pertama adalah masyarakat pemilih PKS dan pemilih 02.
Kemudian yang kedua adalah di kubu Jokowi sendiri.
Ini.
Yang paling bingung tentunya Mardani Alisera yang bikin 2019 ganti presiden.
Maksud saya.
Kalau semuanya direkrut sekali, walaupun tadi saya sudah katakan ini yang dirugikan rakyat.
Bisa nggak Pak Jokowi memainkan orkestra dengan orang orang yang berbeda?
Dirijennya jago.
Wah, itu merdu sekali.
Ada yang ahli main gitar.
Ada yang ahli trompet dan lain-lain.
Tapi kalau dirijennya nggak canggih.
Itu jadi kacau balau itu.
Memang beliau bisa berseloroh.
Silakan dia bisa main-main sendiri.
Tapi maksud saya nggak mudah juga menerima semua koalisi dan kemudian menjadikan jadi satu instrumen yang bagus.
Pak Muzamil, tapi kalau misalnya soal karakter oposisi yang kemudian dipilih oleh PKS.
Itu apakah senada dan seirama mungkin dengan teman-teman PKS, kemudian konstituen tentu saja kan.
Kalau kita sekarang, saya nyambung Pak Henry.
Boleh, boleh, boleh.
Jadi ini survei yang dekat loh dengan Pak Jokowi.
Jadi saya kira evaluasi tadi.
Dalam konteks kemenangan Pak Jokowi adalah bagaimana komunikasi politik Pak Jokowi dengan teman-teman yang apakah sudah di 01 atau akan 01 itu memperbaiki demokrasi kita ini.
Pesta pilpres sudah selesai.
Coba komunikator politik Pak Jokowi, orang-orang terdepan berbicara kepada publik itu dengan bahasa yang lebih.
Lebih apa ya?
Lebih menghidupkan semangat.
Sehingga saya katakan tadi, berbicara tentang oposisi itu orang nggak alergi.
Itu bukan makar loh.
Kalau konotasinya hari hari ini seakan akan oposisi itu akan mengambil jalur seperti itu.
Ngeri orang gitu loh.
Rakyat ngeri gitu.
Oleh karena itu saya katakan kepentingan presiden.
Tapi yang kita bicarakan ini kan elit. Kalau misalnya keputusan soal gabung atau tidak kan keputusan elit, bukan keputusan rakyat.
Artinya sekarang ini.
Membutuhkan elit untuk bicara.
Kalau elitnya saja sudah bergabung, gimana rakyat mau berani ngomong?
Elitnya sudah nggak ada yang berani untuk mengambil jarak.
Untuk melakukan posisi kritis konstruktif saja.
elitnya sudah tidak ada yang berani
Tapi PKS masih berani lah ya.
Insya Allah berani.
Jadi kadang-kadang itu terjadi disconnect antara elit dengan massa gitu.
Banyak kejadian kan di banyak demokrasi kan.
Ada satu perlawanan terhadap elit dari massa yang kritikal yang misalnya tidak puas dengan keadaan gitu.
Dan memang di sini juga tantangan utama kita ke depan, Putri ya.
Yang sangat urgent dalam waktu dekat ini adalah menyembuhkan luka.
Luka akibat persaingan tajam di kompetisi pemilihan presiden ini.
Kita tahu banyak retorika selama misalnya kampanye.
Yang mengadvokasi kekerasan, kebencian.
Juga narasi yang misalnya menuduh ada kecurangan dan segala macam ya.
Delegitimasi terhadap institusi institusi resmi seperti KPU, seperti Bawaslu kan.
Ketidakpercayaan terhadap Mahkamah Konstitusi.
Kemudian muncul ide people power dan sebagainya.
Yang ternyata kemudian ketika diberikan kesempatan untuk membuktikan di sebuah forum hukum pengadilan.
dan sudah sudah berjalan juga
Secara open, transparan dan fair.
Tapi ternyata tidak bisa dibuktikan.
Bahkan setiap dalil dan seluruh dalilnya itu dipatahkan oleh semua hakim konstitusi ke-9.
Tanpa ada yang mengeluarkan dissenting opinion.
Jadi itu saya pikir pelajaran sangat berharga.
Kita harus mengobati bangsa ini.
Dan kalau itu memang kita, dan itu menjadi misi PAN ya.
Dan kalau memang itu adalah salah satu manifestasinya adalah kita bergabung dengan pemerintahan di bawah Pak Jokowi.
Itu akan kami lakukan.
Kami siap untuk melakukan itu.
yang tugas menyembungkan itu siapa sih sebenarnya pak yonjasa nanti ya setelah jadi jawab ya
anda masih bersama kami di cnn indonesia prime news
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Hensat, kalau misalnya tadi menyambung Bang Bara soal tugas menyembuhkan luka.
Itu kan nggak sebentar.
Karena ini juga lukanya juga luka yang lama numpuk-numpuk.
dari tahun dua ribu tujuh belas lah kira kira
Kira-kira pilkada DKI itu sekarang kan.
Tugasnya siapa ini sebenarnya?
Tugas saat ini tuh justru yang berat ada di pemenang.
Karena mereka sebetulnya punya semuanya untuk menyembuhkan luka itu.
jadi kalau misalnya
Semuanya itu apa saja maksudnya?
Semua kekuasaan, legitimasi dan lain-lain.
Justru kalau si pemenang ini manas-manasin, ini yang berbahaya.
Karena akan semakin tertindas nanti yang kalah.
dan kalau yang tertindas ini merasa sakit atau sakit maka itu akan menjadi hal yang lebih berbahaya

Namanya rekonsiliasi itu bukan sekedar bagi-bagi kursi saja.
Tapi bagaimana menghormati, menghargai, dan memang mulai menyembuhkan itu.

kalian kalau karena menganggub kursi saya kata
Yang di kepalanya Pak Jokowi, rekonsiliasi ini hanya power sharing saja.
Ada baiknya juga memikirkan content sharing juga.
Jadi ada mungkin di beberapa ide-ide yang dilontarkan oleh Prabowo Sandi.
Yang juga bisa diterapkan, diadopsi oleh Pak Jokowi.
Sehingga pendukungnya Prabowo Sandi juga ini rekonsiliasi nih.
Bukan cuma jatah kursi kekuasaan.
Tapi ada beberapa ide juga, ide-idenya yang kita jalankan.
Saya menyambung Henry ini.
Kalau menyambung tadi apa dikatakan oleh Henry ini.
Artinya sangat konsolidari gitu ya.
Sangat apa ya, mengajak semuanya untuk bersatu kembali, ya kan.
Tidak ada lagi perbedaan, tidak ada lagi 01.
Melakukan reach out gitu ya.
Mengajak kepada pihak Pak Prabowo juga untuk bersatu kembali.
Jadi saya pikir retorikanya bagus, gesturnya juga bagus ya.
Tapi juga di sini tugas untuk menyembuhkan luka.
Itu adalah tugas bukan hanya pemenang.
Semua yang tergabung di elit politik itu.
Juga di sini peran dari yang pihak yang kalah itu juga sangat penting.
Ya kan, bagaimana di mana-mana rekonsiliasi itu.
Di setiap kompetisi politik ya.
Pemilihan presiden atau apa pun itu.
Pemilu, pemilihan legislatif juga.
Rekonsiliasi itu bisa tercapai.
Kalau pihak yang kalah itu punya kebesaran hati untuk bisa mengakui hasilnya.
Walaupun mungkin terasa berat misalnya kan.
Sedih, tapi itu harus dilakukan.
Hillary Clinton ya kan kalah dengan Trump.
Padahal secara popular vote suara dia menang.
Dan selisihnya cukup signifikan, yaitu 2 juta.
Tapi karena memang Amerika memakai sistem electoral college.
Ya dia kalah.
Tapi dia kemudian langsung memberikan concession speech ya.
Dan langsung mengatakan saya baru saja menelpon Presiden Trump.
Untuk mengucapkan selamat dan saya mengajak untuk bersatu kembali kita.
Dan saya menyuruhkan kepada para pendukung saya.
Kamu semua itu yang ada di situ waktu dia.
Untuk mendukung Trump.
Dan itu juga dilakukan oleh Al Gore ketika kalah oleh George W. Bush.
di pembelaan presiden tahun dua ribu
Yang juga prosesnya sampai ke Supreme Court, Mahkamah.
Mahkamah Agung Amerika gitu ya.
Ketika kemudian keputusan itu tidak menguntungkan GOR.
Gore langsung memberikan speech.
Dan dia mengatakan mari kita.
Saya mengajak Presiden elect Bush.
George Bush untuk bertemu.
Untuk bisa menghilangkan divisi-divisi.
Perbedaan-perbedaan selama kampanye.
Menurut Anda itu sudah dilakukan belum sih sekarang?
Misalnya pidatonya Pak Prabowo tadi malam.
Mengucapkan selamat kepada Pak Jokowi.
Sekalipun gestur sudah mengatakan.
Sudah menerima itu bagus ya.
Tapi juga pada bersamaan itu.
Misalnya dia mengatakan saya akan berkonsultasi dengan tim hukum.
Untuk melihat kemungkinan apakah ada kemungkinan lain gitu.
Padahal kan proses di Mahkamah Konstitusi ini.
Sudah final dan binding.
Final dan mengikat.
Tidak ada lagi secara konstitusional.
Jalur lain yang bisa ditempuh oleh kandidat.
Kalau ingin menggugat hasil pemilihan presiden.
atau mungkin itu hanya naratif saja
Bisa saja kan? Suatu paradoks ya.
Ya, kalau menurut saya sih itu sebagai narasi saja.
Karena penasihat hukumnya Pak Denny Indrayana juga mengatakan.
Kita juga tahu secara konstitusi MK itu untuk dalam negeri.
Final and binding.
Tidak selesai ya.
Saya setuju Bang Henry tadi mengatakan.
Rekonsiliasi itu akan lebih banyak diambil oleh pemenang.
Kedua kebijakan politik.
Komunikasi politik itu saya katakan tadi.
Beberapa figur tokoh ya.
Karena masa ini kan ikut elit sebenarnya.
Menjaga ucapan-ucapan mereka untuk tidak mengorek luka yang lama.
Kedua, evaluasi kebijakan.
Apa sih yang dikritik oleh 02 selama ini?
Itu menjadi menurut saya menjadi apa?
Perekat kebangsaan ini.
Bisa dilakukan evaluasi.
Apakah soal kan ekonomi banyak kritik.
Soal tenaga kerja asing yang masuk ke lahan kerja masyarakat kelas bawah.
Penegakan hukum yang misalnya dianggap pilih kasih.
Dan termasuk mengambil program-program.
Itu menurut Anda bisa sekali dilakukan?
Bisa saja, tidak masalah.
Saya kira dia sudah menjadi presiden pemenang.
Setelah itu yang diambil mau menjadi oposisi.
Itu kan pertimbangan masing-masing ya.
Saya kira rumah tangga masing-masing partai.
Dan saya katakan rakyat, pemerintah membutuhkan yang namanya oposisi.
Dan itu sehat.
Jangan diposisikan dengan bahasa makar.
Kalau yang seperti itu diprovokasi sebagai makar.
Nggak sehat kita ke depan begitu loh. Oke, Bang Jansen.
Tapi kalau misalnya sekarang melihat kan.
Oke, oposisi kalau misalnya masih dibaca masih kabur.
Tapi sudah bisa dilihat patternnya seperti apa.
Apakah kemudian mudah untuk Pak Jokowi?
Sekali lagi misalnya dari teman-teman koalisi 01 untuk menerima.
Sebanyak banyaknya partai politik atau idealnya maksimalnya satu saja?
Kalau beberapa kan dari kalau suara dari 01 kan.
Beberapa partai politik udah maksimal satu aja.
Nggak usah banyak-banyak.
Kalau menurut saya.
Semuanya ada di Pak Jokowi.
Mereka juga harap-harap cemas.
Mungkin satu satunya partai politik yang sangat yakin.
Bahwa mereka akan dapat kursi menteri hanya PDIP.
Mau gimana tuh. Tapi intinya adalah Put,
Yang memang aman menurut saya PDIP.
Tapi kalau partai partai politik yang lain saya rasa juga tetap mendapat prioritas.
Saya sih yakin Pak Jokowi akan mengutamakan.
Partai-partai politik yang lolos ke Senayan.
Karena itu akan berguna sekali.
Bagi dia dalam menjalankan roda pemerintahan.
Karena kan butuh mitra.
Nah, yang partai-partai politik yang nggak dapat kursi Senayan gimana?
Ya macam-macam kan di sebuah negara masih banyak tuh bisa ada.
Badan pertimbangan apa.
Kemudian bisa jadi kepala kepala badan yang lain gitu.
Dan beberapa kali kan Pak Jokowi juga sudah.
Menunjukkan sinyal itu.
Saya rasa di periode kedua ini Pak Jokowi ingin meninggalkan legacy.
Legacy di periode pertama berupa monumen-monumen infrastruktur itu sudah dia buat.
Saat ini katanya mau lebih ke SDM.
Nah, legacy ini pasti dia membutuhkan partai-partai politik sebagai mitra yang kuat juga.
Termasuk yang berseberangan selama ini dengannya.
Karena sama seperti.
Keinginan untuk meninggalkan legacy yang baik.
Kemudian keinginan untuk transformasi atau transisi kepemimpinan nanti pada saat 2024 dengan smooth.
Seperti apa yang dilakukan oleh SBY.
Pasti juga diidam-idamkan oleh Pak Jokowi.
Makanya dia akan ancang-ancang dari saat ini.
Kalaupun Gerindra, PKS harus jadi oposisi.
Mudah-mudahan juga jangan jadi oposisi yang baik gitu.
Karena waktu di periode pertama menurut saya Gerindra itu jadi oposisi yang baik.
Yang baik itu gimana maksudnya?
yang baik itu gimana
ada posisi apa
oposisi naik kuda balik
Oposisi naik kuda bareng.
Dan tanpa ada kritikan-kritikan yang pedas.
Makanya di pilpres ini agak sulit.
Kemudian Prabowo Sandi mengangkat suara.
Karena memang selama 5 tahun itu tidak dimaksimalkan posisi.
Tidak di start gitu ya ceritanya.
Tapi kalau misalnya sekarang melihat yang ke depan deh, nature-nya akan seperti apa nih?
Menurut saya akan sama seperti SBY di periode kedua.
Kalau Pak Jokowi terlalu banyak merekrut.
Partai politik juga akan kerepotan nantinya.
SBY pun sudah merasakan itu.
Jadi nature-nya harusnya Pak Jokowi bisa fokus ke tiga hal.
Pemerataan ekonomi, hukum yang tidak tebang pilih, dan kependewasaan berpolitik.
Jadi pendewasaan berpolitik inilah yang sebetulnya PR yang luar biasa besar buat Pak Jokowi.
Tapi saya rasa akan smooth saja.
Apalagi kalau menurut
Ya, kelihatannya hanya PKS yang akan mengambil posisi oposisi.
Ya, saya kira kalau Bang Henry bilang gitu juga ya.
Oke aja, nggak Oke aja ya, nggak masalah ya. Oke, baik-baik aja kok.
Kalau Pak Jokowi mengambil banyak aspirasi dari 02, saya kira kita pun akan.
Tadi kritis konstruktif ya.
Apa yang baik kita akan katakan baik.
Tapi kalau Pak Jokowi tetap dengan kebijakan sekarang ini, kita banyak kritik.
Kritik ekonomi, penegakan hukum, persekusi tokoh agama, dan lain kebijakan luar negeri.
Palestina oke lah, tapi begitu Uighur sampai sekarang tidak bicara apa-apa.
Padahal Uighur itu perkembangannya luar biasa dahsyat.
Kita mayoritas Muslim. Apa karena investasi Cina maka kita nggak berani bicara Uighur?
Video yang beredar sekarang sampai seorang suami memerintahkan ibu dan istrinya untuk bunuh diri di Uighur.
Karena dia tidak tahan dengan situasi yang ada.
Jadi menurut saya Pak Jokowi harus.

Karena beliau sudah menang, kebijakan politik apa yang bisa merangkul, menyatukan bangsa kita ini.
Dengan komunikasi politik mereka, karena mereka pemenang, jangan masuk kepada hal hal yang provokatif.
Bang Bara, jadi kalau misalnya menurut Anda, kapan sebaiknya Prabowo dan Jokowi bertemu?
Karena ini secara simbolis sangat penting ya.
Karena memang suasana di bawah ini masih cukup panas.
Jadi dan hal hal yang simbolis seperti itu kan penting untuk masyarakat Indonesia ini.
Karena kita masih demokrasinya sangat elitis ya.
karena masyarakat kita juga paternalistik kan
Jadi apa yang dilakukan elit itu mempunyai efek terhadap apa yang terjadi di bawah.
Jadi memang pertemuan itu bagi saya sangat penting.
Akan terjadi dalam waktu dekat tidak? Rekonsiliasi untuk.
Akan terjadi dalam waktu dekat tidak informasinya? Saya pikir
akan terjadi dalam waktu dekat tidak informasinya
saya pikir kemungkinan akan terjadi dalam waktu dekat
Pak Jokowi pulang dari Jepang lah.
Kita tunggu ya besok ulangnya.
Terima kasih Bang Henry.
Pak Muzamil, terima kasih Bang Bara.
Terima kasih banyak.
Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.